Aksi berpegangan erat pada tiang JPO di wilayah Kelurahan Kebon Kacang, Tanah Abang, Jakarta Pusat dilakukan seorang pria.
Saat dibangunkan dari tidurnya oleh petugas Satpol PP Tanah Abang, Jakarta Pusat pada Senin pagi.
Meski minta dilepaskan, petugas tetap membawa pria tersebut.
Sementara di kawasan Karet Tengsin, seorang juru parkir meronta untuk dapat lepas dari cengkraman petugas.
Meski akhirnya gagal dalam gelar razia PPKS.
Pada Senin siang, petugas berhasil menjaring 11 orang yang sebagian besar adalah gelandangan.
Selain PPKS, petugas juga membongkar salah satu warung tenda terpal penjual bahan bakar eceran.
pertama petugas berhasil menjaring sebelas orang yang sebagian besar adalah gelandangan